Suasana kota Bandung pada libur panjang Imlek ramai dipadati wisatawan.
Antrean kendaraan menuju Kota Bandung terlihat di gerbang tol Pasteur.
Berdasarkan data dari PT Jasa Marga, pada Sabtu 21 Januari hingga pukul 2 siang tercatat hampir 14
Kendaraan masuk ke Kota Bandung melalui gerbang tol Pasteur.
Arus lalu lintas di beberapa ruas jalan juga terpantau ramai.
Terutama di ruas jalan menuju lokasi wisata.
Seperti di kawasan Asia Afrika, kendaraan dengan plat luar kota tampak memenuhi lokasi.
Wisatawan pun terpantau banyak yang menghabiskan waktu di kawasan bersejarah ini.
Untuk sekedar berjalan-jalan, bersuah foto, atau berinteraksi dengan para cosplayer.
Selain kawasan Asia Afrika, lokasi wisata seperti Kebun Binatang Bandung.
Juga masih menjadi favorit wisatawan di libur Imlek tahun ini.
Sejak buka pada pukul 9 pagi, wisatawan tampak sudah berdatangan.
Ke lokasi seluas 14 hektar ini.
Sejumlah wisatawan mengaku memilih menghabiskan waktu libur di Kebun Binatang Bandung.
Karena bisa berlibur sambil mendapat edukasi terkait aneka jenis satwa yang ada.
Lumayan, soalnya kan kalau di Garut juga ada.
Tapi untuk satwa-satwanya di Garut emang agak kurang gitu.
Kalau di sini mah ya komplit gitu.
Soalnya ini lagi suka-sukanya lihat binatang.
Jadi untuk memperkenalkan dia lihat-lihat binatang aja sih.
Kebetulan ini suasananya kan lagi nggak liburan ya.
Jadi nggak terlalu penuh gitu kan.
Dan nggak terlalu panas juga gitu.
Karena masih banyak pohon-pohon yang ini banget gitu.
Jadi untuk anak-anak nggak bikin rewel.
Pada libur Imlek, Kebun Binatang Bandung memiliki beberapa program unggulan untuk pengunjung.
Selain berfoto bersama hewan, pengunjung juga bisa memberi makan aneka jenis satwa.
Seperti jerapah dan binturong.
Atraksi barongsai pun rencananya akan dipentaskan untuk memeriahkan suasana Imlek.
Selama libur panjang Imlek,
Diperkirakan Kebun Binatang Bandung
Akan dikunjungi lebih dari 5.000 wisatawan.
Target kita hari Sabtu hari ini.
Minggu besok.
Hari Senin yang libur bersama itu sekitar 2 ribuan.
Jadi target kita selama 3 hari itu 6.000.
Saat ini Kebun Binatang Bandung memiliki lebih dari 200 jenis satwa.
Meski pemerintah sudah mencabut PPKM,
Pengelola tetap menganjurkan wisatawan yang datang untuk mematuhi protokol kesehatan.
Seperti menggunakan masker.
Laisa Nisa, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.